Kontak ada arahan dari Presiden untuk Pak Mentan mungkin, Pak, kalau bisa dikasih.
Ya ditunggulah.
Beliau kan keluar, belum sampai ke Indonesia.
Artinya ada upaya melarikan diri nggak ada, Pak ya?
Siapa yang kehilangan kontak siapa?
Pak Mentan ya, tidak ada Pak Wamentannya mengakui.
Bisa pakai kontak.
Kota, ya coba di kota aja kan bisa.
Ada yang punya nomor telepon enggak?
Coba dikontak.
Komunikasi belum, Pak?
Beliau memang dari luar, belum sampai ke tanah air.
Berarti udah ngabarin ke Bapak, Pak?
Bapak tahu posisi Pak Mentan di mana, tahu ya?
Bapak tahu posisi Pak Mentan di mana?
Posisi di mana presiden?